Terus setelah itu lo ngasih syarat ke Michelle untuk Michelle nerima cinta lo.
Bener kan tebakan gue?
Ternyata Aldino dan Mike saling kenal dan sama-sama ributin soal Michelle.
Aduh, jangan-jangan Mike juga saingan Aldino.
Oh, ini yang tante bilang keren.
Orang yang gak punya manner dan gak tau diri kayak dia.
Yang tante bilang bisa bikin kafe tambah terkenal dan maju.
Kita makan tuh sebelum latihan.
Nyokap lu tuh satu selera sama gue ya.
Ini keren banget sih.
Udah fix, ini jodoh sih, fix banget.
Gue kasih lu makan biar lu mingkem, tau gak?
Malah tambah ngecap, heran.
Bukan lo yang ngasih?
Untuk kesekian kalinya gue merasa sepi dan kangen sama kehadiran lo di sini, botol kecap.
Ternyata di rumah gue pun ada jejak kenangan tentang lo.
Sekarang gue sadar.
Nggak dengar lu ngecap sehari.
Aja tuh sepi dan ngangenin botol kecap.

Sana ya.
kita bisa merasakan kemampuanku sih ya

Tante itu udah gak sabaran banget pengen ngenalin kamu sama dia.
Siapa tahu nanti kalau udah kenal akrab kan seru.
Mungkin dia lagi beres-beres kali.
Udahlah ya, perform juga, kita tungguin aja.
Ada apa,
Eh, kamu, saya tungguin kamu dari tadi loh, lama banget.
Ini saya pengen kenalin kamu sama ponakan saya.
Tante, ini kan rahasia.
It's okay, sayang. Lagian dia bukan teman sekolah kamu, kan?
Ini penyanyi baru kita loh.
Kak, kalian udah saling kenal?
Hah, viral di mana?
Bella mau ke mana sih?
Itu kan arahnya bukan ke arah rumahnya dia.
Ini dia pasti nutupin sesuatu nih.
Kalau sampai lo ada niatan buat khianatin gue.
Loh, kok dia

Tantenya Aldino sih?
Dino.
Jadi lo orang yang udah ngambil posisinya Michelle.
Jadi lo keponakannya Madam Pretty?
Gue paham sekarang.
Pantes aja Michelle bisa nyanyi di cafe ini.
Terus tiba-tiba bisa kena penalti sebanyak itu.
Ini pasti jebakan lo kan?
Gak usah sok tau lo ya.
Orang bodoh juga paham rencana lo.
Biar Michelle ngemis-ngemis sama lo untuk kelarin masalahnya.
Terus setelah itu lo ngasih syarat ke Michelle.
Bener kan tebakan gue?
Ternyata Aldino dan Mike saling kenal dan sama-sama ributin soal Michelle.
Aduh, jangan-jangan Mike juga saingan Aldino.
Oh, ini yang tante bilang keren.
Orang yang gak punya manner dan gak tau diri kayak dia.
Yang tante bilang bisa bikin kafe tambah terkenal dan maju.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Tadi kan Tante nanya sama kamu, sama Mike.
Kalian belum jawab loh, kalian kenal di mana?
bukan satu sekolah
Kita satu sekolah.
Saya juga selektif kalau milih temen.
Gue juga selektif milih-milih temen.
Sengit banget kayaknya.
Kenapa sih mereka mesti ributin soal Michelle?
Gak ada yang lain apa bahasannya?
Tante, makasih ya buat kejutan yang menyebalkan ini.
tante jangan lupa
Tante jangan lupa.
Papa juga punya saham di kafe ini.
Jadi aku tuh berhak buat setiap mengambil keputusan yang ada di kafe ini.
Dan asal tante tahu, aku tuh kecewa sama keputusan tante kali ini.
Kamu apa sih?
Kenapa sih kamu pakai bawa saham segala?
Tante ngelakuin semua ini kan untuk bisnis keluarga kita juga.
Yang aku minta sama tante itu.
Itu buat kepentingan keluarga, Tante.
Jadi gini karakter asli lo.
Jahat banget loh ya.
Lo manfaatin power yang lo punya untuk bikin orang lain deket sama lo.
Pantes aja Michelle nolak lo mentah-mentah.
Kalau lo gak tau apa-apa, lo gak usah komen.
Udah, stop, stop, cukup, cukup.
Tolong jangan ribut di sini, oke?
Aldino, Mike, sama Madam Pretty mereka ribut kenapa ya?
Tunggu, Tante, tunggu dong.
Kamu keluar sekarang. Saya mau sendiri.
Hah, ada Bella juga.
Ngapain sih Riva mau nyamperin gue segala?
Pasti ngajak ribut nih.
Aduh, males banget. Mana gue sendirian lagi.
Dia kan barbar banget.
Baru datang ya?
Bantuin gue yuk, ada orderan delivery nih. Ayo.
Selamat gue dari ancaman cewek barbar.
Ibu kenapa kok kusut gitu mukanya?
Bentar, bentar. Ella ambilin air ya.
Nih, Bu, minum dulu.
Makasih ya.
Ada masalah di kantor ya? Coba cerita dulu sama El.
Nggak mungkin aku nambah kesedihan El kalau bahas soal ancaman ibunya Arin tadi siang.